Apaan sih lu ganggu banget. Lu ganggu.
Nggak di sekolah, nggak di mana, ribut aja berdua ini.
Hanya gara-gara masuk ribut.
Masuk. Diam, diam, udah.
Udah jangan ribut.
Kalian itu kenapa sih? Hah?
Kalian sadar nggak? Kalian itu sudah kelas 12.
Sama halnya dengan saya, Bu.
Sekarang Bapak berani.
Ngajarin saya tentang perasaan.
Beberapa tahun yang lalu.
Bapak juga mengatasnamakan kebahagiaan anak.
Masa depan anak Anda.
Untuk membangun bisnis kembali, kan?
Dari dulu sampai sekarang.
Alasan saya bertahan.
Semua demi anak saya, Rifki.
Ada konsekuensinya, Pak.
Bapak sudah berani bicara seperti
Ini kepada saya.
Berarti Bapak tahu apa kelanjutannya.
Aku nggak akan goyah.
Semua demi kebahagiaan Rifki.
Ale tenang saja ya.
Setiap ujian itu toh.
Pasti ada bocorannya.
Sudah pasti ada jalan keluarnya, kawan.
Kevin yang sabar ya.
Biasain aja dong.
Ngapain kayak gitu di depan gua?
Manasin gua.
Weh, ale duduk sudah.
Kasih lanjut sudah.
Romantis kalian berdua itu.
Jangan begitu, kawan.
Masalah satu belum selesai.
Satu lagi muncul.
Ada apa lagi sih?
Ada masalah lagi?
Ini ya baru pertempuran.
Hei, selalu ketinggalan berita soal ale punya sahabat sendiri.
Ale ini toh terlalu sibuk.
Sama perempuan kepala batu itu toh.
Mulai lagi posesifnya.
Udah, tinggal kasih tahu gue aja ada apaan sih.
Nih, kawan, beta bilang e.
Kali ini masalahnya bukan antara.
Tapi ini tentang guru magang dengan negara IPS.
Wih, siapa yang bikin?
Jadi waktu lo nganter Michelle ke GPV.
Katanya Rara mau dijodohin.
Sama Kak Vero.
Bahkan sampai mau tunangan. Panas toh? Panas, kawan. Ini kalau saingannya sama guru magang.
Sampai mau tunangan.
Ini kalau saingannya sama guru magang.
Bisa-bisa katorang punya nilai olahraga semua.
Ya, gue setuju sih.
Buah simalakama.
Ya kalau dilawan.
Tapi kalau nggak dilawan.
Jadi itu menurut ale?
Sahabat sendiri lagi galau, sedih.
Bukannya dihibur kayak apa kek.
Gak ada empatinya sama sekali, tau gak?
Lu juga ikut-ikutan.
Ah, pada gak asik semua.
Selamat pagi semuanya.
Selamat pagi, Pak Tano.
Ki, kamu dipanggil sama Pak Togar dan Pak Basuki.
Ada apa lagi sih, Pak?
Kan saya udah gak cabut-cabutan, udah gak bolos.
Mending kamu langsung ke sana.
Baiklah kalau begitu.
Eh, Pak, Pak, Pak, itu masalah apa?
Pak Tarno, Pak Tarno.
Udah, biarin aja.
Rifki juga pasti bisa nyelesain masalah sendiri.
Nangisnya udah ya.
Kenapa sih? Coba cerita sama gue.
Ya bagiin aja beban lo sama gue.
Siapa tau gue bisa bantu kan?
Coba cerita sekarang.
Gue pernah cerita.
Kalau gue dijodohin sama bokap gue.
Sama gue, Shell, gara-gara gue gak jujur. Sorry ya, gue gak tahu kalau serumit ini, Ra.
Dan lo tau kan, Shell?
Gue gak mungkin gitu aja ngubur perasaan gue ke Davin.
Iya, gue ngerti.
Gue masih sayang banget, Shell, sama Davin.
Gue jadi ngerasa bersalah banget, Shell, sama Davin.
Ya, gue ngerti.
Gue ngerti banget perasaan lo.
Jadi kalau mau nangis, nangis aja ya.
Gue di sini temenin.
Gue tarik omongan gue tadi ya.
Sorry, gue gak tau.
Gara-gara Rara, Michelle jadi kesel sama gue.
Mantul, mantap betul.
Pagi-pagi suasananya udah horor.
Apaan sih? Lu ganggu banget. Lu ganggu.
Emang bisa diam nggak?
Enggak di sekolah, enggak di mana, ribut aja berdua ini.
Hanya gara-gara masuk ribut.
Diam, diam, udah.
Yang ribut.
Kalian itu kenapa sih? Hah?
Kalian sadar nggak?
Kalian itu sudah kelas 12.
Kamu.